Ih, kamu ada tengkurap sendiri ya?
Aku udah pinter.
Kamila kok gak balas SMS aku ya?
Aku baik salah.
Aku nggak baik makin salah.
Semua serba salah.
Ngapain lagi sih dia telepon aku?
Kamu masih telepon aku, mau ngapain?
Kamu masih pengen ngomel-ngomel sama aku?
Kamu masih pengen nyalah-nyalahin aku?
Karena aku udah kirim paket sama kamu.
Kenapa kok diem sih?
Ya karena kamu bicara terus.
Dan gak ngasih aku kesempatan untuk bicara.
Kali ini aku telepon bukan buat marah-marah.
Masalah paket itu udah selesai.
Dan Kamila nggak marah.
Jadi nggak ada kesalahpahaman dalam hal ini.
Syukurlah kalau gitu.
Soalnya aku juga udah capek, tau gak?
Sama semua permasalahan ini.
Pokoknya aku mau setelah Fadil sadar.
Gak ada permasalahan lagi.
Aku juga gak mau dimusuhin lagi sama Kamila.
Mama kamu telepon aku, Van.
Gimana kalau aku telepon kamu bentar lagi ya?
Aku angkat dulu telepon dari Tante Ambar.
Soalnya penting kayaknya.
Apa yang mau dibicarakan Tante Ambar ya?
Ada apa ya?
Tante ingin bertemu sama kamu siang ini.
Mau ketemu sama saya?
Satu jam dari sekarang.
Kamu bisa ya, Andara.
Karena ini ada hal yang penting.
Untuk apa Mama telepon Andara?
Apa ini ada hubungannya dengan paket itu?
Mama ke mana sih?
Tapi kok belum balik-balik juga?
udah jam satu
Jam 1.
kamu belum sampai rumah atau belum ya
Iyo.
Assalamualaikum.

Iya, tadi Papa ada rapat di luar kantor.
Terus habis itu udah nggak ada urusan apa-apa lagi, Papa pulang.
Rencananya sih mau istirahat.
Tapi ngeliat si Kava jadi pengen main sama

Karena pergi dia katanya ada urusan penting, jadi dia buru-buru pergi.
Terus dari tadi yang jagain Kava itu papa?
Ya Allah, Papa.
Ya ampun, Pak, Kamila minta maaf ya karena Kamila udah ngerepotin Papa.
Gak apa-apa, Mila, gak apa-apa kok. Kavanya seneng ya.
Kak Fanya seneng main sama Opa kan?
Biasa dong cordial ya.
Sekali lagi makasih ya, Pak.
Enggak, Pak, nggak ada apa-apa.
Ya udah kalau gitu Kamila mau masuk ke kamar. Kamila bawa kavanya ya, Pak.
Oh ya, silakan, silakan, silakan.
Apa ini sebenarnya?
Kok tiba-tiba Mila begitu bahagia melihat telepon itu?
Pasti Fadil yang telepon.
tidak jelas ya
tidak ada apa apa
Aku cuma mau mengecek aja, kamu udah sampai rumah atau belum.
Waalaikumsalam, Kak Taufan.
Alhamdulillah, Kamila sudah sampai rumah dengan selamat.
Jadikan Fadil orang yang terpenting dalam hidup kamu.
Dan jadikan Fadil orang yang paling utama yang harus kamu perhatikan.
Lebih baik kamu alihkan semua perhatian kamu untuk Fadil, suami kamu.
Jadilah istri yang bisa menenteramkan hati suami kamu.
Kava udah tengkurap sendiri ya.
Pinter, Kava udah pinter.
Kamila kok gak balas SMS aku ya?
Ya wajarlah, Kamila nggak balas SMS aku.
Karena dia menganggap aku ini Taufan, bukan Fadil.
Malah mungkin dia merasa aneh kalau membaca SMS dari aku ini.
2 minggu lagi.
setelah itu aku bisa berkumpul dengan semuanya
oh dia sudah berkumpul
Mila.
Oh, begitu ceritanya, Fen.
Iya, Riz. Saya juga kaget mendengarnya.
Ya sudah kalau begitu nanti aku bicarakan soal ini sama ibu.
Nanti aku hubungi kembali kamu ya, Fen.
Bu, maaf Bu, Haris mau bicara sama Ibu, penting.
Kamu mau bicara apa?
Apa maksud Ibu melarang Kamila untuk menjenguk Taufan, Bu?
Kamu tahu dari mana, Riz?
Ibu nggak perlu tanya Haris tahu dari mana.
Yang Haris mau tahu, apa maksud ibu melarang Kamila untuk menjenguk Taufan di rumah sakit?
Riz, pertanyaan kamu ini aneh sekali.
Harusnya kamu sudah tahu dong apa tujuan ibu melarang Kamila menjenguk Taufan.
Supaya dia jangan terlalu peduli dan terlalu perhatian sama Taufan.
Kamila kan hanya memberi semangat buat Taufan.
Iya, Kamila akan memberikan semangat, motivasi, dan Tovan yang sakit akan sembuh seperti sedia kala.
Tapi setelah itu, justru rumah tangga Kamila dan Fadil yang sakit dan gak sehat lagi, Riz.
Tapi Ibu jangan berlebihan begini dong.
Berlebihan gimana sih, Riz?
Kamu sendiri kan tahu, rumah tangga Kamila dan Fadil itu ibarat cermin yang retak.
Apa kamu mau kalau suatu hari nanti kamu tahu bahwa Taufan itu diam-diam mencintai Kamila?
Dan berniat untuk merebut Kamila dari Fadil.
Enggak kan, Riz?
Mana mungkin Kamila dan Tovan.
Segala sesuatu itu mungkin saja terjadi kalau ada kesempatan.